Kamu ambil tas kamu sendiri. Saya tunggu di sini ya.
Kenapa sih dia?
Astaga, aku sampai lupa. Minuman itu harus dibuang.
Ya.
Ada apa, Pak?
Anda ini orang yang kemarin saya ketemu di Coffee City, kan?
Oh, iya benar, Pak.
Saya baru ingat wajah Anda.
Ada apa ya, Pak?
Sebenarnya ada yang ingin saya tanyakan kemarin.
Tentang apa, Pak?
Anda ingatkan saya kembalikan amplop.
Kan? Iya. Nah, di amplop itu ada tulisan lembaga heksagonal.
Apa hubungan Anda dengan tempat itu ya?
Ternyata itu orang yang ditemuin Nino kemarin.
Ya ampun, kok bisa ketemu di sini sih?
Apa semua kebohongan akan terbongkar?
Iya benar, Pak.
Kebetulan saya dan anak saya kemarin habis tes di sana.
Dan kemarin saya habis ngambil hasilnya sebelum ke kafe itu.
Jadi saya bawa amplop itu, Pak.
Pak, saya sudah cek barusan.
Transferan sudah masuk.
Saya kemarin nggak sengaja dengar Bapak menyebutkan nama Pak Randy.
Dan dia mentransfer sejumlah dana buat hal yang urusan Anda gitu.
Iya Pak, benar sekali.
Jadi kemarin saya telepon dengan Pak Randy, rekan bisnis saya.
Jadi ceritanya beliau menyewa ruko saya.
Dan kemarin dia sudah transfer uang untuk menyewa 1 tahun ke depan.
Itu berarti Randy yang dimaksud orang ini berbeda.
Bukan Randy asistennya Aldebaran. Astaga, aku sudah terlalu jauh menyikapi semua ini.
Sekali lagi saya minta maaf udah ngambil waktu Bapak.
Ya udah kalau gitu terima kasih, Pak, ya.
Saya permisi, Pak.
Kamu kok di sini?
Ya habisnya aku khawatir kamu tiba-tiba lari.
Ada apa sih?
kita masuk ke dalam aja dulu ya
Suaminya nyetir, dia malah tidur.
Bukannya temenin ngobrol.
Ini andin gak bawa minum atau gimana sih?

Lakuin? Angkat-angkat barang gitu. Kebetulan Uya lagi banyak.
Gak ada barang berat kok ya.
Kalau begitu Uya mau lanjut keliling ke rumah lagi.
Permisi, Bu Bos.
Biasanya jam segini dia kan lagi tidur di posnya.
Mungkin dia terlalu bersemangat.
Kan tanggal muda.
Jangan-jangan Uya begitu karena efek ramuan emak gue nih.
Jadi kelebihan tenaga dia.
Siapa suruh main minum aja.
Mumpung tenaga lagi kuat.
tidak bisa diam
Sedih ya.
Saya permisi ke belakang duluan ya, Bu.
Makasih sama-sama, Bu.
Oma, tadi kan Oma bilang telepon Opa.
Tanya opa, opa bisa nggak nemanin aku?
Yes, sepeda.
Ya, Oma telepon ya.
Oma lupa belum telepon opa.
Coba sekarang oma telepon Opa Surya ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam Pak Surya.
Ini dengan Rosa.
Ada apa, Bu?
Iya, jadi gini Pak Surya.
Besok tuh di sekolahnya Reina.
Ada acara lomba menghias sepeda bersama keluarga.
Apa mungkin Pak Surya dan Bu Sarah bisa datang untuk bantu Rena?
Karena Al dan Andin kan sedang pergi keluar kota.
Dan tadi saya juga sudah telepon Nino minta tolong.
Tapi ternyata Nino dan Elsa juga nggak bisa karena keluar kota.
Insya Allah bisa, Bu.
Tolong sampaikan ke Rena.
Besok saya sama Sarah ke sana.
Terima kasih sekali ya, Pak Surya.
Coba tebak, bisa nggak?
Iya, jadi besok Opa Surya temenin kamu.
Kayaknya ada Oma Sarah juga deh.
Udah gak boleh cemberut lagi ya.
Ma, besok kita ke sekolahnya Rena ya.
Aku ngantuk kayaknya.
Besok kita ke sekolahnya Rena.
Sekolahnya ngadain acara lomba menghias sepeda.
Kita diundang ke sana.
Besok kita ke sana ya.
Dan ternyata Nino sama Elsa juga sama.
Keluar kota juga.
Ya. Ma. Ma.
itu itu nggak mungkin thereca
Ngelamun? Aku ngantuk.
Kayaknya.
pertanyaan tentang tadi emang kenapa kaya

masih tadi ya
udah kayak itu saatnya
Kita diundang ke sana.
Besok kita ke sana ya.
Dan ternyata Nino sama Elsa juga sama.
Keluar kota juga.
Kok Elsa gak bilang sama aku ya, Pa?
Liburan, Elsa sama Nino juga.
Buat cucu buat kita.
Ya Allah, semoga Andin gak.
Mempermasalahkan soal anting itu.
Karena aku udah sangat lelah.
Sekali berbohong terus untuk Elsa.
Ya, sebenarnya aku udah nanya.
Semuanya ke dia.
Dan ya kebetulan juga.
Dia melakukan tes.
Situ.
Katanya emang.
Tuh kan aku bilang juga apa.
Kamu itu terlalu parno, sayang.
Kamu mikirnya terlalu jauh.
Ya mungkin aku juga.
Kamu masih mau pesan apa nggak?
Kalau enggak, gue bayar.
Habisin dulu.
Kok aneh ya?
Bisa kebetulan banget.
Nino ketemu lagi sama.
Semua ini udah diatur.
Lo ngapain di situ nyelip kayak cucian kotor lo?
Kiki lagi menghindari Uya, Mbak.
Mbak Mirna udah ketemu ya belum tadi?
Makin meresahkan loh, Mbak.
Aduh, kocak banget sih di sini.
Lo mau tau gak tadi gue ketemu Uya, Uya lagi ngapain?
Dia lagi keliling rumah.
Lagi lari-lari di siang bolong.
Kelebihan energi dia.
Ramuan emaknya Mbak Mirna itu bener-bener top.
Jar, Mbak. Tuh.
Uya aja kayak gitu.
Makanya gue juga gak nyangka gitu bisa seheboh ini ya kan.
Uya aja kelakuannya kayak begitu.
Nah, gimana ya Pak Bos?
Mudah-mudahan dihabisin ya.
Mbak nggak kebayangkan kalau Mas Al beneran minum itu bukan Aladin on the way lagi, tapi Twin Aladin on the
Kalau minta satu dikasih dua, kenapa enggak?
Lumayan lah.
Tapi enak juga sih.
Cuma satu lagi jamunya.
Nanti beli lagi.
Pak, saya sudah di komplek perumahan Panino.
Sesuai perintah Bapak.
Pak Randy, saya sudah ketemu dengan Pak Nino.
Dan melakukan apa yang diminta Bapak.
Dan sepertinya Pak Nino percaya dengan perkataan saya, Pak.
Bagus, terima kasih ya.
Nanti saya akan lebihkan transfer ke kamu.
Dia bukan orang sembarangan.
Jadi kamu jangan sampai keceplosan atau lengah di depan dia.
Siap, Pak. Terima kasih banyak, Pak.
Untung masalah Bisma udah beres.
Mudah mudahan Pak Nino gak curiga.
Atau cari tahu soal ini.
Sekarang saya harus lapor Pak Al.
Kayaknya Andi nyenyak banget tidurnya.
Iya, Bisma sudah beres tugasnya, Pak.
Dan bisa dipastikan kalau Pak Nino nggak akan curiga, Pak.
Oke, terima kasih.
lain kali ng jennifer
kalau harus kacau
Masuk dan mengecek.
Perasaan gue baru isi freon deh.
Biar saya aja yang bayar.
Enggak, biar saya aja yang beresin, Mbak.
Ini Mbak, ambil aja kembaliannya.
Kamu mau pinjam buku apa lagi?
Kali aja saya punya dan kamu bisa pinjam lagi.
Ya pokoknya nanti aku baca semuanya.
Ya udah, pokoknya sekarang gini ya.
Pasti gue cari, gue kasih sama lo.
Dan itu artinya lu gak usah ngontak Rafael lagi.
Nanti kalau aku.
Yang ada Angga sewot lagi sama aku.
Sampai sekarang sih belum ada, Rafael.
Kebetulan aku itu banyak banget stok buku yang emang belum aku baca.
Jadi ya kira-kira masih bisa 2 sampai 3 bulan ke depan lah.
Stok bukunya dari siapa?
Berarti bener kan?
Ya udah kalau gitu aku ke toilet dulu ya.
Sekalian aku izin pamit.
Makasih ya untuk hari ini.
Udah sembuh belum dia dari sakit tenggorokannya?
Kok gak diangkat sih?
Apa karena dia masih
Kenapa sih AC-nya?
Kenapa panas banget?
Tapi kok gue berasa angin doang ya?
Perasaan baru kemarin di servis.
Aku ketiduran ya.
Kan kamu juga pasti capek, saya tahu.
Bentar lagi juga sampai.
Kamu kenapa, Mas?
Kok jantung gue jadi berdebar-debar begini sih?
Gue kenapa ya?
Ya ampun, panas banget lagi.
Jantung gue kenceng banget berdebarnya.
Kok Andin jadi kelihatan makin cantik ya hari ini?
Gua kenapa sih?
Kenapa kok jadi aneh gini sih?
Kok dingin banget sih mas AC-nya?
Kok saya kepanasan ya?
Itu volume AC-nya aja tinggi banget, Mas.
aku mau ke tempat
Yang penting ada kamu.
Yaudah, sekarang kamu siap siap mandi.
Tes DNA itu benar.
Gak ada lagi yang harus aku ragukan.
Aku sebaiknya fokus sama keluarga aku dan juga Elsa.
Villanya bagus banget.
Aku suka deh.
Gue kenapa sih?
Kok keringetan gini terus deg-degan lagi gue.
Ya Allah, ini gue kenapa lagi?
Kamu kenapa, Mas?
Ini kamu kenapa keringetan gini, Mas?
Kamu ambil tas kamu sendiri. Saya tunggu di sini ya. Enggak.
Kenapa sih dia?
Astaga, aku sampai lupa. Minuman itu harus dibuang.
Udah habis duluan?
Kamu kenapa minum sih, Mas?
Kenapa emangnya? Ini.
Itu isinya tuh jamu kuat.
Kamu kenapa bawa gituan sih, Nin?
Ya aku juga gak mau ngasih ke kamu, Mas.
Ini.
Udah dibikinin sama Mirna.
Terus aku mau tolak, aku nggak enak.
Jadi tadi niatannya juga mau aku buangin.
Dan aku gak akan kasih ke kamu.
Dan kenapa kamu minum, Mas?
Ya terus gimana?
Ya saya mana tahu itu jamu kuat isinya.
Tenang.
Aduh, karena minuman.
Jangan sampai kebawa.
Pak Bos udah minum belum ya?
Jamu titipan gue.
Udah menjelang malam.
Kalau feeling Kiki sih kayaknya udah diminum sama Mas Al deh, Mbak.
Tiap kali Mbak pegang Mbak Andin.
Tapi lagi orang kejeng-kejeng.
Iya, anak cantik.
Temanin aku naik sepeda yuk.
Ayo.
Telepon siapa ini ya?
Ngapain Al telepon ya?
Maksud kamu apa kasih saya minuman seperti itu?
Kamu pikir saya nggak kuat?
tak ada apa
Apa? What's happened?
Handphone Mirna ketinggalan di dapur.
Mirna kayaknya lagi temenin Rena.
Ya, Mama lihat kamu telepon mungkin penting, jadi Mama angkat.
Kenapa jadi mama sih yang jawab?
Dengar semua kan jadinya.
Jujur sama mama.
Mirna kasih aku.
Mirna kasih apa?
Minuman jamu kuat.
Mirna udah keterlaluan, Ma. Ini penghinaan, Ma.
Dia pikir aku nggak kuat apa?
Semua orang di sini benar-benar mengharapkan.
Udahlah, gak apa-apa.
Ada aja obat kuat.
Kenapa mama malah belain Mirna sih?
Kamu kenapa ke sini?
Aku masuk ya.
Mas, kok ditutup?
Ngapain sih, Din?
Udah kamu sana jalan-jalan lah.
Biarin saya sendiri di sini.
Nanti juga efeknya hilang sendiri kok.
Jamu itu dari Mirna ya?
Mas, dulu aku pernah bilang sama kamu kalau aku belum siap jadi istri seutuhnya buat kamu, Mas.
Tapi sekarang aku udah siap, Mas, memenuhi dan melayani kamu, Mas.
Aku memang pernah kecewa sama kamu. Aku pernah benci sama kamu, Mas.
Tapi aku sama sekali gak pernah menyesali pernikahan ini.
Dan setelah aku sudah mencabut gugatan cerai kita.
Aku semakin yakin, Mas.
Kalau aku cinta sama kamu.
Punya harapan yang besar, Mas, untuk pernikahan kita.
Aku tunggu kamu di sini ya.
Aku gak akan pergi kok.
Nanti kalau semuanya sudah kembali normal.
Kamu udah gak stres lagi.
Saya mencintai kamu, Din.
Maafkan saya yang belum sempurna menjadi suami kamu.
Sepedanya udah makin pinter, cuy.
Ancusnya juga pinter.
Miss Kikinya juga pinter.
Cantik.
Capek abis main sepeda.
Sebentar ya, sayang.
Miss Kiki punya kue buat Reina.
Bentar ya, Cus.
Habis minum baru kita ke dalam ya.
Sambil nunggu.
Kue dari Miss Kiki.
Ayo jalan ke sana.
Ayang Kiki. Ngapain kamu di sini? Hah? Jangan dekat-dekat Kiki ya. Tenang. Jangan cengengesan. Tenang, Ayang Kiki. Tenang, tenang.
Efek minumannya udah hilang. Uya udah kembali normal. Kembali normal? Iya, tapi Uya capek.
Banget Ayang Kiki. Haus, tenggorokan kering banget. Sama lapar, Uya pengen makan. Aduh. Udah.
Tunggu di situ. Sebentar, nggak usah ke sini ke sini. Baik, Ayang Kiki. Kiki mau ngambil kue tuh di dalam. Oke. Bentar.
Situ. Iya. Wow, mantap. Nih satu.
Kan? Alon-alon. Nah, kan? Nah, nyusahin, nyusahin. Makanya kalau makan tuh bismillah dulu, jangan.
Serangap-serangap aja. Pakai habis lagi di situ air minumnya. Oh, tunggu bentar.
Ini kue kok mbok habisin dua-duanya sih, Uya? Lah.
Itu bukan buat Uya semua. Yah, udah masuk perut semua yang Kiki. Punya mulut main serangan-serangan aja. Itu rotinya Reina. Reina lagi kelaparan itu loh main sepeda. Gimana sih itu rotinya anaknya majikanmu ya?
Waduh, Uya nggak tahu. Abis bagaimana dong, udah masuk perut semua.
Ampun, Ayang Kiki. Ampun. Ampun. Iya. Ampun, Ayang Kiki. Beli roti lagi. Ampun, Ayang Kiki. Itu rotinya tinggal dikit. Beli roti lagi. Ya, itu buat Rena. Oh ya, nanti kalau Gimana? Ya ampun, Kiki. Ya, sini ya. Oh ya. Sayang, aku udah siap. Gimana, cantik nggak? Kamu itu selalu cantik, Elsa.
Makasih ya, sayang. Ya udah, sekarang gantian kamu mandi ya. Siap-siap.
Aduh, ini gimana ya?
Gue harus minta bantuan mama.
Alhamdulillah. Hari ini tapi lumayan capek ya, Pak ya.
Tapi senang karena kafe kamu rame sekali tadi. Ya alhamdulillah ya, Maya. Aku mandi dulu ya. Udah asem.
Elsa, ada apa lagi ya?
Enggak, Papa lagi di kamar mandi. Kenapa, sayang?
Gini mbak, aku tuh dari tadi kepikiran soal anting. Dan aku udah dapet caranya supaya aku aman.
Dan aku butuh bantuan mama.
Mama, gampang kok, Mah. Dengerin aku ya. Mama cuma bilang ke
Mbak Andin kalau anting itu punya mama, yakinin ya. Gitu doang kok. Dan aku yakin Mbak Andin juga percaya.
Please bantuin aku, Ma.
Sebenarnya aku sangat lelah dengan masalah Elsa.
Dan cara-cara Elsa untuk menutupi semua kesalahannya.
Tapi mungkin memang hanya aku yang bisa diharapkan sama Elsa.
Untuk membantu dia menghilangkan barang bukti itu.
Ya udah, nanti Mama coba ya.
Ya udah Ma, tolong ya Ma.
Jangan lupa kabarin aku.